Tadi waktu saya makan di warung Pomumun, pas saya lagi enak-enaknya makan.
Saya lihat Kang Amin bawa cewek cakep deh.
Saya mah lagi berdiri aja.
Maksud gue ngapain lu berdiri di situ?
Oh, habis nganterin cewek yang ngontrak di sini makan siang.
Bang, dia mah habis nemenin cewek yang ngontrak di situ makan, Bang.
Maaf, pulsa Anda tidak mencukupi untuk melakukan panggilan ini.
Ngapain lu di kontrakan gua?
Saya mau ketemu Ineke.
Siapa tahu Ineke butuh bantuan.
Babe mau ketemu Ineke juga.
Iya, gua mau ngecek juga penghuni baru di kontrakan gua.
Betah apa kagak?
Tapi Be,
Nggih.
Orangnya ke mana ya?
Kalau Ineke nggak di rumah.
Lu ngapa kagak ngomong dari tadi?
Mau pesen apa?
Kang Amin mau pesan apa?
Apa aja lah.
Aduh, jangan apa aja.
Gak pakai nasi?
Kalau enggak mah takut keremian.
Kakaknya mau pesan apa?
Ayam pakai tempe, pakai nasi.
Oke, ditunggu ya.
Be. Ngagetin aja lu.
Kagak enak sama yang ngontrak.
Perasaan kontrakan Babe banyak.
Baru kali ini Ndin lihat Babe rajin banget.
Ngapain lo nyari gua?
Itu dia, Be.
Ndin mau ambil gerobak di rumah Bang Rohim.
Kata Bang Rohim, harga gerobak yang second 1,5 juta, be.
Bilang aja minta duit.
Ya udah, kalau kagak ada nggak apa-apa.
Din gak usah dagang bubur kacang hijau.
udah aku ambil
Kang Amin udah sering ya makan di sini?
Aduh, pasti sama ehem-ehemnya ya.
Enggak, saya mah gak punya aham ahamnya.
Syukur dah kalau lo udah siap jualan bubur kacang hijau.
Semoga aja bubur kacang hijau lo laku.
Gua khawatir malah kagak laku.
Babe khawatir Ndin makin gendut.
Gitu ya, Be?
Gua khawatir modal yang gue pinjemin ke lu malah langsung ludes.
Din, anak bini lo kapan mau dibawa kemari?
Ntar aja lah, Be.
Kalau Ndin dagangannya udah laku.
Kagak gitu caranya.
Justru pada saat lo mulai usaha, lo butuh bantuan anak bini lo.
Udah, bawa dia kemari.
Bagus dah kalau lu udah paham.
Udah, jemput dah.
Ndin bukan mau jemput anak istri Ndin, Be.
Din mau ambil gerobak di rumah Bang Rohim.
Gua kirain siapaan.
Ya udah sana jalan.
Kagak jalan, Be.
Eh, terserah lu.
Mau pakai make up kek.
Mau pakai apa kek.
Itu dia, Be.
Sewa mobil pick up-nya mahal.
Apa lu?
Lagi kesel sama Babe. sama hidup lo, Ya kesel kenapa? Babe kayaknya suka sama Ineke.
Be.
Makasih ya makan siangnya.
Kang Amin berangkat kerja jam berapa?
Nanti abis nganterin Neng Ineke pulang, baru saya berangkat.
Enak ya kerjanya?
Cie, gebetan baru nih ye.
Cuy, beli es dawet aku dong, cuy.
Segelas diminum berdua.
Enggak, Kang John, makasih.
Pur, udah kagak usah dipikirin.
Kagak mungkin si Babe suka sama si Ineke.
Mungkin aja lah.
Babe itu doyan sama mertua gua.
Lu liatin aja setiap hari mondar mandir, mondar mandir ngejar mertua gua.
Ya siapa tahu sekarang udah berubah. Pas dia lihat Ineke.
Kagak, Babe juga tahu diri kali.
Si Ineke kan masih muda.
Tadi udah kenyang makan kalender.
Pur, Jak.
Kalian tahu enggak? Enggak. Saya kan belum.

Lo kan udah biasa makan di warung Pomumun. Saya belum selesai ngomongnya, Jak. Makanya.
Lu itu kalau ngomong yang cepet. Tadi waktu saya makan di warung Umum, pas saya lagi enak-enaknya makan,
Saya lihat Kang Amin bawa cewek cakep deh. Ineke. Saya nggak tahu, Pur. Saya belum kenalan. Cie, cemburu nih ye.
Sorry ya, ngapain gue cemburu? Pur, kalau si Amin emang beneran suka.
Sama si Ineke, berarti saingan lu nambah. Siapa lagi, Jak? Babe.
Ojek, Mas. Ih, jatah gua. Ayo dulu, Jack. Ayo.
Terima kasih ya, Neng Ineke.
Kang Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Eh, lagi ngapain lu? Saya mah lagi berdiri aja. Maksud gue ngapain lu berdiri di situ? Oh, habis.
Nganterin cewek yang ngontrak di sini makan siang. Apa?
Mah habis nemenin cewek yang ngontrak di situ makan, Bang. Gue udah denger, gue itu kaget. Oh. Ya udah, kalau
Gitu, saya mau ke rumah Teh Ani dulu. Eh, jangan pergi aja lu. Eh, ini masih lama gak sih? Gue buru-buru.
Mas, bisa cepet gak? Ini nih, Mas. Makasih ya.
Maaf. Lu mau ngapain ke sini? Mau ketemu sama Teh Ani, mau nganterin paket. Lo? Teh Ani. Gua jalan.
Ih, kamu kok lama banget sih hari ini?
Maaf teh, tadi abis nganterin Neng Ineke makan siang dulu.
Neng Ineke. Neng Ineke mana?
Neng Ineke ke mana aja teh bebas.
pur anterin gue ke pangkalan